2 pekan masa sosialisasi tilang elektronik mobile gadget telah berlalu.
Mulai tanggal 3 Oktober, setiap pelanggar lalu lintas akan dikenakan sanksi berupa denda.
Pada tilang elektronik mobile gadget, cara kerjanya lebih mudah dan efisien.
Petugas kepolisian akan membidik pelanggar lalu lintas.
Baik pengendara roda 2 maupun roda 4 hanya dengan gawai atau gadget.
Pelanggaran yang disasar di antaranya pengendara yang melanggar marka jalan.
Tidak menggunakan helm atau parkir sembarangan.
Jumlah selama 2 hari kita cek data kurang lebih di angka 170 pelanggaran.
Yang mana tetap pelanggaran didominasi pelanggaran roda 2, tidak menggunakan helm.
Namun di antara itu ada juga pelanggaran roda 4.
Sebagian besar adalah mereka parkir di lokasi-lokasi larangan parkir.
Berhenti di lokasi larangan stop.
Atau kemudian ada juga beberapa di antaranya kendaraan roda 4.
Yang melanggar marka.
Sebagian besar masyarakat mendukung adanya inovasi tilang elektronik ini.
Namun, sosialisasi kepada masyarakat tentang proses setelah tindakan tilang elektronik.
Masih perlu digencarkan. Ya mungkin untuk

Dari kamera itu, dari CCTV itu ya. Sudah cukup efisien mungkin dari segi di lapangan, tapi menurut saya mungkin kurang disosialisasikan di masyarakat secara lebih detail gitu.
Jadi kebanyakan orang masih abai dengan CCTV di pembatas kamera, jalan seperti itu.
Tilang elektronik mobile gadget akan diprioritaskan di lokasi-lokasi kawasan tertib lalu lintas Kota Surabaya.
Namun, tidak menutup kemungkinan petugas akan secara acak melakukan patroli di berbagai lokasi syarat pelanggaran lainnya.
Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.